Selain meminta kartu kredit pribadinya dibayarkan, saksi dalam sidang Tipikor dengan terdakwa SYL menyebut.
Biro Rumah Tangga Kementan diminta untuk menyiapkan pembayaran kredit bulanan mobil Alphard SYL.
Sebesar 43 juta rupiah per bulan.
Mobil pribadi SYL itu digunakan oleh anak SYL di Makassar.
Oleh orang lain. Oleh orang lain yang mulia. Siapa yang make itu?
Siapa yang make, yang mengoperasional?
Anaknya Pak Menteri. Siapa namanya?
Dia berdomisili di Jakarta atau di Makassar?
Mobil Alphard itu ada di Jakarta atau di Makassar?
Karena mobil yang di Wicana.
Hanya ada satu yang kita sewa yang mulia Alphard.
Karena di Wican dilihatnya hanya satu yang mulia yang ada.
Widya Chandra, rumah dinas Pak Menteri itu.
Hanya ada satu yang kita sewa yang mulia.
Yang Alphard yang saudara maksudkan tadi mobil yang lain lagi?
Mohon maaf yang mulia, dari awal arahan.
Suruh menyiapkan pembayaran dan izin yang mulia.
Maksud saya begini, apakah mobil yang saudara minta tadi bilang bayar cicil tadi kredit itu?
Pernah enggak saudara lihat mobil, fisik mobil itu?
Tidak pernah. Tadi saudara mengatakan di Makassar.
Di Makassar atau tidak, mohon izin yang mulia, saya tidak tahu pastinya yang mulia.
Dapat informasi dari mana saudara mengatakan bahwa itu ada di Makassar mobil itu?
Ya mungkin karena di Wican aja tidak ada yang mulia.
Sejak bulan apa dimintai itu uang itu? Masih ingat?
Oke. Dimintai ke saudara itu berapa kali? Apakah tiap bulan?
Hampir tiap bulan. Berapa, selisih berapa? 10 kali, ada 2 kali, 3 kali, 4 kali, 5 kali, apa sampai setahun?
Sepuluh kali ada ya, tapi saudara tidak tahu sejak tahun berapa atau 2020?